Wali Kota Bogor, Jawa Barat, Bima Arya bersama satu orang PNS di lingkungan pemerintahan Kota Bogor menjalani isolasi.
Belasan PNS dan wartawan yang berada di sekitar Wali Kota Bogor saat konferensi pers beberapa hari lalu menambah jumlah ODP di Kota Bogor.
Jumlah orang dalam pengawasan atau ODP di Bogor mencapai 109 orang dengan jumlah positif corona 3 orang.
Roda pemerintahan di Kota Bogor tetap berlangsung normal tanpa peralihan tugas kepala daerah.
Hingga kini otoritas Dinkes terus melakukan tracking terkait status positif COVID-19.
Jadi saya berpikir sih pasti akan lebih dari 67.
Tetapi dari 67, 25 di antaranya sudah dinyatakan negatif.
Jadi paling tidak.
Tambahan-tambahan ini juga belum tentu mengarah kepada terindikasinya atau terkenanya virus COVID-19 ini.
Tetapi kita tentu harus melakukan langkah-langkah preventif.
Kemudian juga kita menyelaraskan dengan protokol COVID-19.
Di mana seluruh masyarakat yang memang melakukan interaksi langsung dengan seseorang yang terinfeksi harus melaporkan diri.